Wakil Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Edward Omar Sharif.
Enggan berkomentar putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang memenangkan gugatan perdata Partai Rakyat Adil Makmur atau Prima.
Karena belum berkekuatan hukum tetap atau ingkrah.
Edward Omar Sharif menjelaskan.
Sebagai pejabat negara tidak boleh berkomentar putusan pengadilan.
Karena bisa disalah tafsirkan dan juga mempengaruhi kekuasaan lain.
Putusan PN Jakarta Pusat ditetapkan berawal dari gugatan.
Yang dilayangkan Partai Prima pada 8 Desember 2000.
Dalam gugatannya, Partai Prima menyatakan merasa dirugikan oleh KPU.
Dalam melakukan verifikasi administrasi partai politik.
Yang telah ditetapkan dalam rekapitulasi hasil verifikasi.
Administrasi partai politik calon peserta pemilu.
Sebab hasil tersebut membuat Partai Prima tidak memenuhi syarat.
Dan tidak bisa mengikuti verifikasi faktual.

Sementara itu, Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menyatakan Lagi pula saya ini pendidik.
Tak mempermasalahkan rencana pemanggilan Komisi Yudisial.
Terhadap hakim pemutus perkara.
Partai Prima yang menghukum KPU tidak melaksanakan sisa tahapan pemilu 2024.
Dan mengulangi tahapan pemilu selama 2 tahun 4 bulan 7 hari.
Hingga kini, PN Jakarta Pusat menyebut belum menerima surat pemanggilan resmi.
Dari Komisi Yudisial.
Komisi Yudisial berencana memanggil hakim pemutus perkara Partai Prima.
Yang menghukum KPU tak melaksanakan sisa tahapan pemilu 2024.
Dan mengulangi tahapan pemilu sebelumnya atau selama 2 tahun.
Tahun 4 bulan 7 hari.
dan menghukum hakim pemutus perkara partai
Jadi perlu rekan-rekan media tahu bahwa memang Komisi Yudisial itu memang dibentuk.
Oleh undang-undang mempunyai kewenangan, ya, mempunyai kewenangan untuk memeriksa dan memanggil hakim.
Yang dianggap melakukan pelanggaran kode etik.
Itu tidak ada masalah.
Tapi bersedia, apakah nantinya hakim bakal memenuhi panggilan tersebut?
Teknisnya ya pasti.
Ketika ada pemanggilan resmi ya, pemanggilan resmi oleh pimpinan.
Akan memberikan surat tugas kepada itu. Ketika